Tiga proyek bernilai total 580 triliun rupiah akan dibahas dalam pertemuan KTT ASEAN 43.
Di antaranya proyek di sektor infrastruktur hijau, ketahanan pangan, pariwisata, dan ekonomi kreatif.
Di sela pembukaan KTT ASEAN ke-43, Wakil Menteri Luar Negeri Pahala Mansury mengatakan,
Ada 93 proyek yang akan dibahas negara anggota ASEAN dan negara mitra.
Total nilainya 38 miliar dolar Amerika atau setara 580 triliun rupiah yang semuanya merupakan proyek baru.
Proyek-proyek tersebut akan berfokus pada pengembangan infrastruktur hijau.
Yang khusus dibahas dalam pertemuan Asian Indo-Pacific Forum AIPF 2023 di Hotel Mulia, Jakarta.
Pahala mengatakan kebutuhan dana untuk infrastruktur hijau di ASEAN setiap tahunnya mencapai lebih dari 210 miliar dolar Amerika.
Demi mencapai target Nationality Determined Contribution.
Di sektor lain seperti ketahanan pangan, pariwisata, dan ekonomi kreatif.
Juga masuk dalam rencana penandatanganan nota kesepahaman dalam AIPF 2023. Tentunya kita mengusahakan ada beberapa MOU signing dan juga pengembangan yang ada di situ, tetapi juga yang kita harapkan di dalam forum AIPF nantinya.
Mitra bisnis untuk bisa menyampaikan inisiatif-inisiatif dan project deliverables yang ada.
Dan juga di dalam merupakan bagian daripada joint statement yang ada di hasil KTT ASEAN kali ini.
Di bagian aneksnya nanti kita akan menyampaikan ada 93 project deliverables.
Dengan total nilai sebesar 38 billion US dollar.
Yang salah satunya tentunya sektor yang akan sangat relevan adalah terkait mengenai sektor green infrastructure.
Selain daripada itu adalah yang terkait mengenai ketahanan pangan.
Dan juga tourism.